Asep Lutfi, warga Kecamatan Cihideng, Kota Tasikmalaya,
Kembali bisa berkumpul dengan keluarganya.
Setelah menjalani kurungan di Lembaga Pemasyarakatan kelas 2B Tasikmalaya.
Keluarnya Asep dari penjara pada Minggu siang.
Disambut isak tangis keluarga.
Kedua orang tua Asep, Devianti dan Agus Suparman,
Mengaku kaget melihat penampilan putranya berubah.
Setelah 3 hari mendekam di penjara,
Asep kini berkepala pelontos.
Asep diputus bersalah oleh hakim.
Dan dijatuhi pidana penjara selama 3 hari.
Setelah pada Senin malam 12 Juli 2020.
Kedapatan melayani pelanggan makan dan minum di tempat usahanya.
Di masa PPKM darurat.
Ia memilih hukuman penjara daripada sanksi denda 5 juta rupiah.
Karena merasa jumlah itu terlalu besar.
Kalau ada biaya sih Pak, saya mending bayar, Pak.
Sekalian sambil jualan terus, jalan terus. Karena
Saya juga mending denda karena uangnya nggak ada.
Ya mau dibayar pakai apa, Pak? Ibu.
Menurut Kepala Lapas Kelas 2B Tasikmalaya, Davi Bartian,
Jajarannya memperlakukan Asep dengan baik.
Awalnya Asep memang disatukan dengan tahanan pidana umum.
Memang di awal statement ya.
Saudara Sep ini memang kita akan tempatkan di dalam.
Ya memang karena kebetulan tidak ada tempat lagi.
Tapi alhamdulillah ya, bukan alhamdulillah sebenarnya ya.
Ada tempat alternatif.
Kamar pengasingan yang ada di lingkungan kantor yang berada jauh.
Di area blok hunian narapidana secara umum. Gitu.
Setelah bebas dari penjara,
Asep berencana kembali membuka kedai kopi miliknya.
Ia pun bertekad akan mematuhi aturan PPKM darurat.
Yang ditetapkan oleh pemerintah.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.